Menurut aku itu buah sangat penting karena untuk menjaga kesehatan tubuh juga.
Dari Angkatan Bersenjata Republik Indonesia menjadi satu institusi.
Dan sudah ada Indrayani Lasmi, produser lapangan CNN Indonesia di kantor Dispenduk Capil Jakarta. Selamat siang, Lasmi.
Adanya polemik pada sistem zonasi PPDB.
Kemudian mendapatkan kepercayaan kembali.
Jadi program yang menurut saya harus dikerjakan.
Yang kedua berkaitan dengan imparsialitas penyelenggara pemilu.
Dengan tampil di Sydney ini pertama kali tadi disebut ya kan.
Kemudian juga ada sinusitis atau ada penyakit lain sehingga perlu penanganan lebih serius nih dok?
Masih banyak yang usia pelajar tidak meneruskan pendidikannya ke jenjang lebih tinggi.
Dengan menjelaskan dan mendiskusikan.
Menilai kinerja pemerintah positif atau negatif.
Untungnya saya bisa menikmati makanan khas di Jalan Cipaganti yang sudah melegenda sejak tahun 70-an.
Aku tuh lebih suka makanan yang agak hangat ya.